Ya, kita ke informasi terkait juga dengan kecelakaan Lion Air ini.
Keluarga korban pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat pada 29 Oktober silam.
Menggugat pihak perusahaan Boeing di Amerika Serikat melalui firma hukum Colson Hicks Edson dan Bartlett Chan LLC.
Ya, terkait hal ini Menteri Perhubungan menanggapi bahwa persoalan gugatan ini adalah hak dari masing-masing individu.
Khususnya korban kecelakaan pesawat Lion Air Boeing 737 MAX 8.
Rionanda Pratama adalah satu dari 189 korban tragedi jatuhnya Lion Air JT610.
Jenazahnya telah berhasil teridentifikasi dan telah dipulangkan serta dimakamkan oleh pihak keluarga.
Dokter muda ini bertugas di Rumah Sakit Bakti Timah, Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung.
Korban pergi ke Jakarta untuk menjalankan tugas.
Namun naas, pesawat yang ditumpanginya saat hendak kembali ke Bangka mengalami kecelakaan.
Kepergian Rio menyisakan duka mendalam bagi keluarga besarnya.
Demi mencari keadilan atas insiden yang menimpanya.
Keluarga almarhum Rio melayangkan gugatan kepada The Boeing Company selaku produsen pesawat Boeing 737 MAX 8.
Ini dilakukan melalui kuasa hukum di Chicago, Amerika Serikat.
Punya teman juga yang pengalamannya sama dengan tragedi seperti ini.
Itu baru peristiwa Garuda jatuh.

Bisa menuntut pabrik pembuat Boeing itu sendiri.
Kemungkinan.
Bukan saya nggak bisa pengacara kita karena sifatnya sudah di luar negeri.
Dan itu sudah ada suatu perjanjian internasional. Jadi saya mencoba untuk menggugat ke sana.
Menurut Irianto, selain menggugat perusahaan Boeing, pihaknya, baik sendiri atau bersama beberapa keluarga korban lainnya,
Juga tengah mempertimbangkan untuk menggugat maskapai Lion Air selaku operator pesawat.
Dan pihak lain yang diduga bertanggung jawab atas musibah yang menimpa para korban.
Terkait adanya gugatan yang dilakukan oleh keluarga korban kepada Boeing,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberi tanggapan.
Menurutnya, persoalan gugat-menggugat adalah hak masing-masing individu.
Bagi kita harus mempelajari secara seksama apakah hal-hal tersebut memang sesuai dengan ketentuan yang berlaku secara nasional maupun secara internasional.
Ya, merupakan hak masing-masing warga ataupun.
Gampang untuk melakukan, tapi bagi pemerintah tentu butuh waktu.
Sementara itu, Menteri Perhubungan juga mendesak pihak asuransi serta Jasa Marga.
Segera menyelesaikan kewajiban dan hak-hak para korban.
Menhub memastikan bahwa asuransi akan diselesaikan pada minggu-minggu ini.
Menhub juga meminta agar pihak Lion Air untuk menjemput bola atau menghubungi pihak keluarga.
Agar masalah asuransi segera diselesaikan.